Setelah pencarian korban resmi dihentikan.
Kini hak ahli waris menjadi bagian penting dalam penuntasan yang harus dilakukan maskapai Sriwijaya.
Melalui Dirut Sriwijaya Jefferson Irwin.
Maskapai ini menyatakan komitmen pemberian hak.
Sebagaimana diatur dalam Permen Perhubungan Nomor 7.
Tentang penerbangan senilai 1,25 miliar rupiah.
Dan tambahan senilai 250 juta rupiah atau total 1,5 miliar rupiah.
Kami harapkan juga bahwa dengan pendampingan yang kami berikan.
Semuanya itu bisa memberikan rasa lega lah buat keluarga.
Bahwa kami juga memperhatikan.
Dan sebagaimana yang sudah disampaikan sebelumnya juga bahwa.
kami akan berkomitmen untuk
Kami akan berkomitmen untuk
Secepatnya memberikan hak-hak korban.
Namun komitmen sesuai permen tersebut dipandang tidak cukup.
Oleh sejumlah advokat yang tergabung dalam Danto dan Tommy Law Firm.
Menurutnya, ahli waris korban kerap dirugikan.
Dengan melakukan penandatanganan surat perjanjian release and discharge.
Yang ditawarkan maskapai.
Lalu apakah release and discharge yang dimaksud?
RND merupakan surat yang berisi persetujuan keluarga korban.
Atau ahli waris.
Untuk tidak lagi menuntut pihak maskapai.
Maupun pabrikan pesawat seperti Boeing maupun Airbus dan vendor pesawat.
Sehingga ganti rugi bagi keluarga korban hanya sebesar 1,5 miliar.
Yang ditagihkan pada polis asuransi dan bukan pada maskapai.
Dua kantor advokat ini pun meminta keluarga korban.
Untuk tak menandatangani RND.
Hal ini diungkapkan Charles Harman dalam seminar seputar hak korban kecelakaan pesawat. Maskapai Sriwijaya memberikan syarat risk and disaster.